Dua kapal nelayan Vietnam berbendera Indonesia kembali ditangkap kapal patroli Direktur Jenderal Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan di Dirjen PSDKP karena melakukan pencurian ikan di wilayah perairan Indonesia.
Kapal patroli Hiu 321 Dirjen PSDKP Kementerian Kelautan dan Perikanan menangkap dua kapal nelayan Vietnam di sekitar perairan Natuna.
Dua kapal ini mengangkut muatan masing-masing 12 ton ikan hasil curian yang diambil menggunakan alat tangkap trawl.
Kapal nelayan asal Vietnam ini tidak mengantongi izin penangkapan ikan, bahkan tidak mempunyai satu dokumen pun termasuk dokumen imigrasi.
Saat ini kedua kapal tersebut dan 13 anak buah kapal ditahan di stasiun PSDKP Pontianak untuk menjalani pemeriksaan dan proses hukum.
Hasil pemeriksaan cukup bukti bahwa.
Mereka diduga melanggar, melakukan kegiatan ilegal di BPPN RI, melakukan kegiatan tanpa izin, menggunakan alat tangkap terlarang, petrol.
Akhirnya diputuskan untuk dikawal menuju stasiun PSDKP Pontianak.
Total dari dua kapal ini ada 13 ABK. Jadi untuk kapal utamanya itu ada 10 orang, warga negara asing asal Vietnam.
Untuk kapal bantunya itu 3 orang warga negara asing asal Vietnam.